Informasi selanjutnya soal sidang perselisihan hasil pemilu legislatif yang kembali berlanjut di Mahkamah Konstitusi.
Hari ini, saudara, ada 60 perkara yang terbagi dalam tiga panel.
Sidang PHPU legislatif dimulai jam 8 pagi tadi.
Sidang terbagi dalam dua sesi yakni pagi dan siang dengan tiga panel.
Untuk wilayah Papua Pegunungan, Papua Barat, Papua Selatan, Sulawesi Utara, Kalimantan Tengah, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Jambi, dan Lampung.
Agenda sidang hari ini adalah mendengarkan pemohon yang sudah dimulai sejak 29 April lalu.
Secara total ada 297 perkara PHPU tingkat legislatif yang ditangani Mahkamah Konstitusi.
Pihak terkait nomor 114? Sementara itu, Saudara, Hakim Konstitusi Saldi Isra menegur kuasa hukum dari PKB.
Lantaran telat hadir di persidangan sengketa hasil pemilu legislatif. Ya, terkait nomor 1, 2, 3.
Saldi menyebut peserta yang telat mengganggu persidangan dan mengatakan bakal menyuruh peserta yang telat untuk push up.
Sebelumnya, kuasa hukum pemohon meminta izin untuk memasuki persidangan karena terlambat. Kita mulai ya. Sidang.
Saldi Isra pun memberi peringatan agar peserta sidang tidak terlambat lagi.
Saya Albertus dari tim advokasi Partai Golkar.
Keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor.
360. Siapa yang minta mohon izin tadi?
Mohon izin Yang Mulia, kuasa hukum pemohon 117 Yang Mulia.